Sama Fadil boleh menikah. Padahal Kamila itu udah punya anak di luar nikah, Tante. Sedangkan Indi sama Edo nggak pernah ngelakuin kecacatan apa pun.

Besok. Ya nggak bisa gitu dong, Dok. Kalau belum ada kepastian dari mereka, mana mungkin Mama ke sana. Kamu mau lamaran kamu itu ditolak? Ma, enggak, Ma tenang aja, pasti diterima. Kamu tuh tahu dari mana, Edo? Tante Ambar itu nggak suka.
Sama kamu. Makanya Mama usaha, Ma. Ini kan calon pilihannya Mama. Dari dulu Mama selalu mau Edo sama Indi tunangan. Dan sekarang
Edo sama Indi akan tunangan. Makanya Mama tunjukin usaha dong. Mama tuh nggak mau kan kalau Edo tuh nggak akan menikah seumur hidup. Ya kan? Ya udah, Mama tanya dulu deh sama Tante Ambar. Halo. Selamat malam, De Ambar. Maaf ya, saya mengganggu malam-malam begini. Ya nggak apa-apa Mbak Marta. Ada apa? Begini loh, De Ambar. Ada hal yang penting yang ingin saya bicarakan. Kalau
Bisa kita ketemu di mana gitu? Langsung aja, Mbak. Saya capek dan malas keluar rumah. Kenapa, Mbak? Oh ya udah. Kalau gitu saya bicarakan di telepon aja. Begini, Ambar. Ini masalah pertunangan Edo dengan Indi. Ya, saya tahu berita ini memang terlalu mendadak. Tapi kali ini saya benar-benar melihat kesungguhan di mata Edo. Dan dia minta
Saya melamar Indi itu cepat-cepat. Makanya saya mau beritahu di Ambar, kalau besok saya dan Edo mau datang melamar Indi ke rumah De Ambar. Besok? Iya, De Ambar. Ya, cuma keluarga aja kok. Yang penting mereka

Sendiri. Kalau permintaan Edo ini begitu mendadak. Begitu juga dengan saya, Mbak. Dan maaf, saya tidak bisa menerima lamaran Edo karena saya tidak percaya dengan kesungguhan Edo. Jadi maaf, saya juga tidak bisa merestuinya, Mbak.
Sungguh-sungguh dia mencintai Indi. Dan jujur, saya sangat menyukai Indi. Dan saya ingin kalau Indi itu menjadi menantu saya. Iya, Mbak. Tapi saya tidak mau Edo menjadi calon suami keponakan saya.
Saya dulu. Mbak Marta coba pikir sendiri deh. Belum lama ini, Edo minta tes DNA ulang kepada Kamila. Lalu dia bilang dia akan merebut Kamila dan Kafa. Dan sekarang, di bulan yang sama, di minggu yang sama, dan waktu yang hampir
Bersamaan, dia mau bertunangan dengan Indi. Coba Mbak Marta pikir, mana ada sih orang yang berubah pikiran dengan begitu cepatnya, Mbak? Apalagi ini untuk
Masa depan dia. Menikah itu kan bukan main-main, Mbak Marta. Apa memang Edo memang mau main-main? Eh, Ambar, kamu tuh jangan underestimate ya sama anak saya. Saya tahu Edo itu pernah berbuat khilaf. Tapi manusia kan bisa berubah. Apalagi jika itu bisa menjadi lebih baik. Iya, Mbak, tapi tidak berubah setiap saat dan dalam waktu yang begitu cepat seperti Edo, Mbak. Mbak Marta ingat kan? Edo itu berpacaran dengan Indi. Lalu dia mengejar

Sama kamu. Jadi besok, kalau Mbak Marta dan Edo tetap datang ke sini, Tante terpaksa mengusir mereka. Tante tuh keterlaluan banget ya. Tante nggak adil. Tante curang. Kenapa Kamila sama Fadil boleh menikah? Padahal Kamila itu udah punya anak di luar nikah, Tante. Sedangkan Indi sama Edo nggak pernah ngelakuin kecacatan apa.
sampai jumpa di video selanjutnya
Suami seperti Edo. Karena Tante sayang sama kamu, Ndi. Tante tuh nggak tahu siapa sebenarnya Edo. Cuma Indi yang tahu, Tante. Dan Edo itu benar-benar mencintai Indi. Dia benar-benar mau nikah sama Indi, Tante. Jadi tolong dong ngerti. Indi, Edo nggak sebaik yang kamu kira. Taufan, udah deh, kamu diam aja deh. Tante, pokoknya kalau Tante sama Om nggak merestui Indi, Indi akan bunuh diri sekarang juga. Indi, jangan kamu main-main dengan kata-kata itu, Indi. Indi, kamu jangan bikin Tante jadi gila. Tante tuh yang bikin Indi jadi gila. Makanya dong, Tante sekarang tuh ngomong dong kalau Tante merestui Indi, Om juga, ayo dong. Indi, udah deh, kamu jangan paksa Tante. Kalau Tante bilang enggak, ya enggak. Ya udah, Indi akan bunuh diri sekarang. Masya Allah, Indi. Ma, Indi. Indi. Biarkan aja, Ma. Taufan, kamu kok ngomong kayak gitu sih malah dibiarin? Indi itu nggak serius, Ma. Taufan, Indi itu nekat. Pak, ini pasti serius, Pak. Pak, ayo, Pak. Pak, ayo, Pak, kita ke atas. Indi! Indi, Indi jangan, Indi. Indi tolong jangan. Indi jangan gila, Indi. Ih, lepasin Kamila, ngapain sih pegang-pegang?
sampai jumpa di video selanjutnya
Bisa membahayakan Kamila. Indi, kamu jangan gila dong, Di. Kamu gak cuma celakain diri kamu sendiri, kamu celakain Mila juga. Ya siapa suruh sih Kamila ikut-ikutan? Indi, kamu nggak boleh bilang begitu. Oke, Om restui Indi. Apa, Om? Om restui kamu bertunangan dengan Edo. Om serius? Om sangat serius. Besok kamu

sampai jumpa di video selanjutnya
Sama semua resiko. Sepahit apa pun resiko itu. Sekarang Om minta semuanya masuk ke dalam. Kita sudah terlalu membuat ribut malam-malam seperti ini. Ayo masuk. Masuk. Yes! Tuh kan, nggak mungkin nggak berhasil kalau begini caranya.
Sama Tante Ambar baru aja ngerestuin kalau kita besok boleh datang ke sana. Apa? Tama dan Ambar merestui pertunangan kamu besok? Yang benar, Edo. Kamu tuh jangan bercanda deh.
Sama Mama. Nah, Edo nggak bercanda, Edo serius. Tapi Edo, setengah jam yang lalu.
Ambar itu menolak kedatangan kita kan besok? Ma, tapi semenit lalu Indi tuh baru bilang sama Edo kalau Om Tama dan
Ambar tuh setuju. Kok bisa begitu? Gimana caranya Indi ngeyakinin tantenya? Nah, itu urusan Indi. Edo sama sekali nggak tahu. Yang penting besok kita ke sana. Ya. Ya, terserahlah.